Pandemi COVID-19 memukul mundur banyak sektor usaha, salah satunya usaha catering.
Event yang ditiadakan dan kekhawatiran masyarakat akan keamanan makanan dari luar membuat sejumlah
Pengusaha catering harus berinovasi dan kreatif agar tetap bisa bertahan. Pengusaha catering.
Denis Hadi salah satunya. Bisnis catering sehatnya biasa dipesan oleh para pekerja kantoran. Jika
Biasanya 2.000 hingga 2.500 box makanan per hari ia distribusikan, kini jumlahnya menurun sekitar 50.
Saya bikin catering rumahan atau catering rantangan. Jadi mereka bisa enjoy makan sama family. Big.
Family sama small family porsinya 3 sampai 4 orang, ada yang 4 sampai 5 orang. Itu.
Solusi pertama. Solusi kedua adalah untuk beberapa orang yang tetap takut catering atau
Tetap takut makanan dari luar, takut virus ya segala macam, kita bikin jenis frozennya. Hadi mengatakan.
Strategi tersebut tentu tidak sepenuhnya mengangkat angka penjualan seperti semula.
Asosiasi Perusahaan Jasa Boga Indonesia, APJI, membenarkan penurunan jasa catering turun sekitar 60.
Event, catering rumahan memang masih yang tidak terlalu terdampak parah. Jadi catering rumahan ini.
Kemarin APJI 2 hari yang lalu sudah meluncurkan buku mengenai protokol kesehatan, bagaimana memberikan.
Kenyamanan bagi konsumen. Insya Allah kami catering-catering yang di APJII itu bisa memberikan.
Rasa nyaman kepada teman-teman konsumen yang memanfaatkan produk-produk dari kami. Diana.
Memaparkan, terdapat sekitar 50.000 pekerja yang menggantungkan hidupnya di bidang catering. Akibat
Pandemi, tak jarang ada pekerja yang dirumahkan, khususnya usaha catering di bidang event. Karena
Itu, inovasi dan kreatif harus menjadi kunci agar tetap bisa bertahan di ketidakpastian pasar saat ini.
Sandra Insanasari, Hadi Ahdiana, Jakarta.